Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memiliki gagasan berbeda soal tim gubernur untuk percepatan pembangunan atau TGUPP.
Pada era Gubernur Joko Widodo, TGUPP hanya bertugas memberi masukan untuk percepatan pembangunan dan mengawal program-program prioritas gubernur.
Konsep berbeda diterapkan Gubernur Anies. Ada 6 perbedaan, di antaranya dari sisi anggaran, status personel, tugas, hingga sumber dana yang akan digunakan.
Sebelumnya kami akan memperlihatkan kepada Anda bagaimana komposisi TGUPP dari periode sebelumnya.
Di awal pembentukan TGUPP pada era Gubernur Jokowi yang lalu, jumlahnya 7 orang yang kebanyakan adalah mantan kepala dinas yang telah dimutasi dari jabatannya.
Di era Gubernur Ahok jumlahnya meningkat menjadi 9 orang dan Gubernur Djarot menjadi 13 orang.
Sementara Gubernur Anies saat ini berencana menempatkan 74 orang.
Selain anggota, paling tidak ada 6 perbedaan TGUPP ala Gubernur Anies dibanding sebelumnya.
Kita lihat yang pertama, pada rancangan APBD tahun 2018, anggaran bagi TGUPP Gubernur Anies naik menjadi 28,99 miliar rupiah.
Angka ini naik sebesar 12 kali lipat dari sebelumnya yang hanya 2,35 miliar rupiah.
Berarti jika dihitung kenaikannya mencapai Rp26,64 miliar.
Menurut Anies, langkah ini merupakan bagian dari praktek good governance dan tata kelola pemerintahan yang dijalankan dengan transparan.
Baik, selanjutnya dengan naiknya anggaran TGUPP ini, Anies ingin menghentikan pembiayaan dari pihak swasta untuk menggaji orang-orang yang membantu gubernur.
Anies menilai upaya ini akan menghindari terjadinya konflik kepentingan di lingkungan pemerintah provinsi.
Namun asumsi ini sudah dibantah oleh tim Basuki Cahayapurnama.
Yang menegaskan bahwa staf pribadinya selama Ahok menjabat gubernur selalu digaji dari dana operasional gubernur.
TGUPP nantinya tidak hanya diisi oleh PNS saja, mereka yang bukan PNS juga bisa masuk ke tim pembantu gubernur itu.
Anies menyebut syarat utama untuk masuk ke tim adalah memiliki kompetensi untuk membantu percepatan pembangunan di wilayah DKI Jakarta.
Dari segi personil, kami kutip dari laman.
apbd.jakarta.go.id, jumlah personil dalam TGUPP ada 74 orang, terdiri dari 60 orang anggota dan 14 orang ketua.
Sesuai Peraturan Gubernur Nomor 163 Tahun 2015, anggota TGUPP akan mendapat honorarium sebesar 24,93 juta rupiah per bulan.
Sementara Ketua TGUPP akan mendapat honorarium sebesar 27,9 juta rupiah per bulan.
Salah satu perubahan dalam TGUPP era Anies adalah struktur yang digabung dengan tim wali kota untuk percepatan pembangunan atau TWUPP.
Anies menilai penggabungan ini akan mempermudah sinergi antara pemerintah kota dan provinsi.
Anies juga akan melakukan pengembangan dari TGUPP di eranya.
Anies membaginya menjadi 5 bagian utama, yaitu tim bidang percepatan pembangunan, bidang pencegahan korupsi, bidang harmonisasi regulasi,
Bidang pengelolaan pesisir, dan bidang ekonomi.
Setelah sempat menuai pro dan kontra saat kemunculannya.
Akhirnya Kementerian Dalam Negeri mencoret anggaran tim gubernur untuk percepatan pembangunan atau
TGUPP karena dianggap tidak sesuai fungsi.
Keputusan Kemendagri tersebut dipertanyakan oleh Gubernur Anies Baswedan.
Setelah menuai polemik, Kementerian Dalam Negeri akhirnya mengevaluasi.
Dengan mencoret anggaran tim gubernur untuk percepatan pembangunan.
Yang dirancang Gubernur Anies Baswedan.
Menurut Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo, seperti dikutip dari laman detik.com,
Kementerian Dalam Negeri mengevaluasi anggaran TGUPP sebesar Rp28,5 miliar.
Karena tidak sesuai fungsi.
Dari evaluasinya, selain merasa bahwa TGUPP bukan merupakan unit.
Satuan kerja perangkat daerah yang anggarannya tidak boleh dibebankan. Diterima Bapak Anwar.
Kepada Biro Administrasi Sekretariat Daerah Kementerian Dalam Negeri.
Juga menyarankan agar biaya TGUPP dianggarkan ke pos penunjang.
Operasional gubernur dan wakil gubernur.
Selain itu, pelaksana tugas Dirjen Bina Keuangan Daerah Kementerian Dalam Negeri.
Syarifuddin juga menilai jumlah anggota TGUPP terlalu banyak.
Gubernur Anies Baswedan mengaku heran dengan keputusan Kementerian Dalam Negeri ini.
Anies mempertanyakan alasan tidak diperbolehkannya dana tersebut.
Dianggarkan pada APBD 2018.
Pasalnya, pada kepemimpinan gubernur-gubernur sebelumnya,
Anggaran TGUPP selalu diambil dari APBD.
jadi yang menarik begini dari dulu ada anggaran untuk apbd
Dari dulu ada anggaran untuk apa?
Untuk TGUPP dari dulu selalu ada anggaran.
Kok mendadak sekarang jadi nggak boleh?
Ada apa yang berubah?
Apa yang salah?
Anggarannya nggak boleh sama sekali.
Kalau dulu boleh, sekarang nggak boleh, ada apa ya?
Saya juga nggak tahu ada apa.
Kita akan cek aja.
Dengan atau tanpa dukungan dari Kemdagri, kita akan jalan terus.
Sebelumnya Dirjen Otonomi Daerah Sumarsono sempat mencurigai.
Kemungkinan jumlah TGUPP yang banyak ini.
Menampung pendukung atau tim sukses Anies dan Sandi.
Ingin Pak Anies itu pembangunan di Jakarta itu berlangsung cepat.
Itu yang ini.
Nah, untuk bisa cepat dia membutuhkan orang-orang dekat.
Untuk bisa lebih cepat bisa menangani.
Karena ada janji-janji politik yang memang harus dilakukan.
Itu saya kira melihat kompleksitas masalah ingin cepat.
Lalu solusinya adalah makin banyak orang makin cepat pembangunannya.
Saya kira kemungkinan besar ya karena jumlah partai pendukung banyak.
Sebagian pasti juga.
Tidak mencurigai, tapi kemungkinan besar juga diambil dari tim sukses.
TGUPP rancangan Anies Baswedan ini memang memunculkan pro dan kontra.
Baik secara anggaran ataupun jumlah dan kewenangan.
Pada rancangan APBD tahun 2018, anggaran bagi TGUPP Gubernur Anies.
Naik menjadi Rp28,99 miliar.
Angka ini naik sebesar 12 kali lipat dari sebelumnya.
Yang hanya Rp2,35 miliar.
Adapun jumlah personelnya melonjak menjadi 74 orang.
dari sebelumnya yang hanya rp dua tiga puluh lima miliar
Orang saat Gubernur Jarod Saiful Hidayat menjabat.
Polemik TGUPP era Gubernur Anies Baswedan terus bergulir.
Kembali menghangat ketika Gubernur Anies merespon keras.
Lembaran evaluasi dari Kementerian Dalam Negeri terkait anggarannya itu.
Sang gubernur pengganti Ahok ini pun mempertanyakan.
Kebijakan Kemendagri yang dianggap menghilangkan tim pembantu gubernur itu.
Terkesan pilih kasih dibanding pemerintahan DKI sebelumnya.
Kami akan membahasnya malam hari ini dengan Andre Rosiade.
Wasekjen Partai Gerindra, dan juga Robert Endi Jaweng,
Yang merupakan Direktur Eksekutif Komite Pemantauan Pelaksanaan.
Otonomi Daerah atau KPPOD.
Selamat malam Bang Andre, selamat malam Bang Edi.
Terima kasih sudah hadir.
Kami masih menantikan sambungan telepon dengan Syarifuddin.
Yang merupakan PLT Direktur Jenderal Bina Keuangan Daerah Kemendagri.
Nanti kita akan mencoba menghubunginya kembali.
Saya ingin pendapat dari Bang Endi terlebih dahulu ya.
Karena ada beberapa hal yang
Disampaikan Pak Anies tadi menarik.
Ada apa ini Kemendagri dan lain sebagainya.
Tapi itu perlu saya tanyakan ke Pak Syarifudin sebenarnya terlebih dahulu.
Cuma pertanyaannya adalah ketika salah satu pernyataan Pak Anies.
Begitu mengatakan oke, Kemendagri boleh mengevaluasi apa pun.
Tapi kan sifatnya itu rekomendasi.
Maka kita akan tetap jalan terus.
Rekomendasi bisa tidak dijalankan.
Dari pandangan Anda seperti apa ini?
Ya nggak benar kalau rekomendasi itu sesuatu yang bisa dilaksanakan bisa tidak.
Oke. Perintah undang-undang. Berarti benar ya itu ya?
Perintah undang-undang jelas harus dilaksanakan.
Oh, harus dilaksanakan. Harus dilaksanakan. Kalau tidak dilaksanakan maka.
Mendagri punya kewenangan untuk membatalkan.
Dan kemudian kembali ke pagu anggaran tahun sebelumnya.
Jadi memang dalam konteks aturan.
Ini bukan rekomendasi, ini keputusan.
Yang harus diikuti.
Tapi saya kira ini kan soal ujung sesungguhnya ya.
Yang penting bagi gubernur sekarang adalah.
Mencari tahu apa sih sebenarnya duduk masalahnya dan.
Apa yang harus kemudian ditindaklanjuti ya.
Karena kalau mengikuti ketentuan aturan ya nggak ada pilihan lain.
Tidak sesuai, ya harus ikuti apa yang.
Tapi saya ingin menyampaikan kutipan pernyataan dari.
Anies Baswedan ya.
Karena ini supaya bukan asumsi media.
Kutipan lebih lengkapnya.
Ini kami kutip dari detik.com.
Sebetulnya untuk otoritas ada di kita.
Otoritas bukan di Kemendagri.
Kemendagri hanya rekomendasi.
Jadi bisa tidak dijalankan.
Tapi kita ingin menghormati.
kita ingin menghormati
Tapi ada kata-kata yang tadi itu.
Otoritas ada di kita.
Artinya di gubernur, wakil gubernur.
Dan itu sifatnya rekomendasi.
2014 tentang pemerintahan daerah jelas.
Setelah ranperda itu disetujui bersama.
Ini disetujui Mas Indra ya.
Antara DPRD dan kepala daerah.
Sebelum disahkan oleh kepala daerah.
Maka harus dikirim dulu ke Kemendagri.
Dalam 2 minggu Kemendagri mengevaluasi.
Keluaran cuma dua.
Sesuai atau tidak sesuai.
Kalau sesuai tentu.
Kemudian diproses ke pengesahan.
Jadilah dia RAPBD jadi APBD.
Kalau tidak sesuai maka akan dilihat.
Tidak sesuai itu sangat fatal.
Ataukah cuma parsial beberapa poin.
Biasanya kalau parsial itu langsung direvisi.
Kalau fatal biasanya kemudian.
Akan diminta untuk ganti total.
Atau kembali ke pagu anggaran di tahun.
Jadi memang akhirnya kewenangan.
Kewenangan kepala daerah secara
Tidak terlalu otonom juga akhirnya. Iya.
Memang seperti itu ya?
Walaupun otonomi daerah.
Itu untuk konteks APBD.
Apalagi kalau dia nanti jadi RAPBD.
Karena perda itu hanya akan boleh disahkan.
Kalau sudah mendapat nomor register.
Nomor register ini adalah seperti karcis masuk gitu.
Yang menyatakan bahwa.
Memang objek yang dievaluasi.
Perda itu nggak akan pernah bisa ditempatkan.
Di lembaran negara.
Gitu. Jadi memang ya.
Bicara sisi hukum memang.
Bagaimana Anda melihat ini?
Yang jelas bagi kami tentu ini agak aneh.
TGUPP ini kan sudah ada.
Dari zaman Pak Jokowi.
Lalu Pak Basuki, Pak Jarod.
Dan sekarang Mas Anies.
Bahkan Pak Sumarsono sebagai PLT gubernur.
Juga melantik anggota.
TGUPP yang baru.
Jadi ini sangat aneh aja.
Dugaan Anda apa?
Kalau dulu kenapa boleh?
Kok zamannya Mas Anies dan Bang Sandi.
Ini tidak boleh.
Ini yang kita pertanyakan soal konsistensi.
Kementerian Dalam Negeri.
Tapi ini tentu kita kembalikan kepada masyarakat.
Biarkanlah masyarakat Indonesia.
Rakyat Indonesia menilai soal konsistensi.
Mendagri ini. Apakah ini ada unsur politik?
Dari awal Mas Anies dan Bang Sandi.
Sudah menyampaikan bahwa.
Tapi kalau pertanyaan ini sudah dimunculkan.
Atau keraguan, ada apa ini yang memunculkan?
Pak Anies sendiri sebagai gubernur.
Pasti arahnya politis.
Dong kemudian. Ya, masuk akal. Jadi gini, dari awal.
Mas Anies dan Bang Sandi kan sudah membuka.
Ruang pintu untuk direview.
Kalau anggarannya ketinggian.
Silahkan direview kalau anggotanya kebanyakan.
Tapi yang dilakukan oleh.
Kementerian Dalam Negeri kan menghilangkan.
Menghilangkan TGUPP ini.
Padahal di zamannya.
Pak Jokowi, Pak Basuki.
Dan Pak Jarod, bahkan Pak Sumarsono.
Sebagai PLT pun beliau melantik itu boleh ada.
Melantik anggota TGUPP.
Jadi ini yang kita kaget itu.
Ada apa sebenarnya?
Kebijakan Kementerian Dalam Negeri ini.
Saya ingin menjelaskan sedikit.
Kalau bahwa ada isu di TGUPP ini.
Adalah penampungan tim sukses.
Kami jelaskan dari Partai Gerindra nggak ada.
Sampai saat ini.
Maksudnya nggak ada yang ditampung atau nggak benar isu itu?
Karena dari awal kami dari Partai Gerindra.
Tidak pernah mengirimkan orang.
Kepada Mas Anies dan Bang Sandi.
Kalaupun ada orang Gerindra.
Yang melekat di Mas Anies dan Bang Sandi.
Itu hanya dua orang.
Dan itu sudah melekat di saat pilkada.
DKI waktu pencalonan kampanye.
Mereka melekat sebagai asisten pribadi.
Dan itu bertugas sampai sekarang.
Tapi kalau disebutkan.
TGUPP ini adalah.
Tempat tim sukses berkumpul.
Penampungan tim sukses.
Saya rasa tidak benar.
Karena sampai sekarang.
Kami Partai Gerindra.
Yang notabene merupakan tim sukses Mas Anies dan Bang Sandi.
Tidak pernah mengirimkan.
Dan tidak pernah diajak komunikasi untuk mengirimkan.
Itu dari pihak Kemendagri ya, Bina.
Plt Dirjen Bina Keuangan Daerah.
Yang kita kutip dari beberapa media online.
Yang mengatakan bahwa.
Bukan dicoret sebenarnya.
Tetapi di anggarannya dialihfungsikan.
Ke pos yang lain dalam SKPD.
Jadi kalau misalnya bidang tertentu.
Maka mengambil dari SKPD.
Kalau saya baca dari pernyataan beliau di
Bahwa Pak Sarifudin sebagai
Plt Dirjen Bina Keuangan Daerah.
Beliau menyampaikan bahwa.
Anggaran pos ini dihapus.
Lalu kalau Mas Anies tetap butuh.
Silahkan bayar dengan dana operasional beliau.
Kalaupun tidak, silahkan dipecah.
Dimasukkan ke SKPD SKPD.
Dan dibiayai oleh anggaran SKPD.
Itu pernyataan yang saya dengar. Nah.
Itu menurut anda.
Ini itu ada pos anggaran tersendiri.
Kita tentu tidak ingin bikin kegaduhan baru ya.
Ada sinkronisasi, harmonisasi.
Tentu Mas Anies sudah menyampaikan.
Dari kemarin dan tadi.
Akan segera bertemu dan berkoordinasi.
Dengan tim Kementerian Dalam Negeri.
Itu adalah jalan yang paling baik.
Sehingga lebih baik bertemu.
Sehingga kesimpang siuran.
Bisa kita selesaikan.
Sebelum pertemuan itu terjadi karena ini libur panjang juga kan.
Mari kita bahas dulu.
Kenapa itu kemudian bisa berbeda?
Kalau tadi yang diklaim oleh Pak Syarifuddin.
Bahwa anggaran tersendiri untuk TGUPP.
Tetapi kemudian kalau mau tetap ada.
Maka mengambil dari dana operasional gubernur.
Kalau masih kurang dipecah saja.
Di sebelumnya apakah seperti itu?
Dari yang Anda pantau. Nah, saya perlu jelasin dulu Mas.
TGUPP sebagai sebuah institusi.
Sebuah tim ya, karena bukan institusi.
Karena dasar keberadaannya itu peraturan gubernur.
kemudian sekarang dua ribu tujuh belas oleh pak anies
Jadi dasarnya itu pergub.
Nggak ada pencabutan atas pergub.
Kalau TGUPP hilang, pergubnya pasti dicabut.
Yang kemudian jadi soal adalah.
Kalau dulu memang.
Ini ada di TPO namanya.
Tunjangan operasional dari gubernur.
Gubernur kita zaman Ahok itu 4 miliar ya.
Sebagian itu dipakai untuk.
Sebagian juga tim.
Staf khusus atau apa pun namanya.
Yang oleh Anies disebut.
Ambil dari swasta, sesungguhnya tidak.
Semua dari sini.
Kemudian zaman Sumarsono juga ditambah.
Jadi memang secara.
Perbedaan memang cukup krusial.
Satu sumber pendanaan.
Zaman kemarin itu dari dana operasional gubernur.
sekarang mau dialokasi
Itu berdiri sendiri?
TGUPP itu berdiri sendiri atau ikut yang operasional gubernur itu? Ikut.
Nggak ada yang berdiri sendiri seperti yang diusulkan sekarang.
Kalau sekarang kan diposkan sendiri.
Sendiri TGUPP.
Itu. Sendiri sebagai.
Di mata anggaran itu kelihatan.
Sama seperti pendanaan untuk partai juga.
Itu yang kemudian oleh Kemendagri diminta.
Apakah dikembalikan ke pola lama?
Sebagai bagian dari dana operasional gubernur.
Atau dia melekat ke kegiatan.
Misalnya gini, kalau tim ahli itulah tim ahli terkait tata kota.
Ada SKPD yang terkait tata kota dianggarkan di sana.
Jadi uangnya tetap sama jumlahnya.
Hanya diposkan di nomenklatur yang terkait dengan tata kota.
Yaitu Dinas Tata Kota.
Maksudnya ini kalau secara umum singkatnya semangatnya adalah.
Efektivitas dan melekat kaitannya ke kerjaan.
Kan katanya kompetensi.
Kalau kompetensi itu kan keahliannya harus dibuktikan dengan.
Bidang apa yang kemudian.
Jangan nanti di SKPD udah gemuk, di TGUPP gemuk lagi.
Gitu ya maksudnya. Kemudian kedua maknanya adalah agar tim ini tim yang tidak permanen.
Karena kan kalau pekerjaan sudah selesai ya selesai bayarannya begitu kan.
Itu sebenarnya semangat ke sana.
Sehingga tidak perlu dianggarkan khusus. Tidak perlu dianggarkan khusus.
Kalau ini kan memang kelihatannya mau diposkan sendiri.
Di bawah pos TGUPP itu sendiri.
Yang membuat kemudian sesungguhnya jumlahnya nggak terlalu ini.
Karena ini kan gabungan.
yang dilakukan oleh pak andi sekarang ini kan sebenarnya dua hal
Menggabungkan 15 di provinsi, 30 di kota.
Kemudian ditambahkan dengan 28 orang baru itu yang non PNS.
Sesungguhnya dari sisi penggabungan itu dulu juga sudah ada.
Yang dari wali kota itu di zaman Sony udah ada itu.
Tinggal penambahan ini yang membuat angka itu jadi tambah ini ya.
Tapi begitu dikumpulkan jadinya gede memang.
Padahal dulu ya itu sebenarnya sudah ada juga alokasi untuk ke sana ya.
Nah, tapi itu dananya dari mana waktu dulu ketika sudah digabungkan juga?
Dari dana operasional dan kemudian wali kota juga punya dana operasional.
Operasional wali kota.
Yang sekarang tidak dimasukkan.
Digabungin jadi satu.
Untuk anggaran sendiri TGUPP.
Yang disebut diposkan sendiri itu. Itu yang.
Jadi itu sebenarnya permasalahannya, Bang Andre.
Kan dari awal kan disampaikan enam perbedaan itu.
Kan Mas Anies kan ingin lebih transparan.
Jadi kan semangatnya transparan.
Jadi sehingga tim yang ada ini bisa diuji KPI-nya.
Bisa dinilai gitu loh.
Dan ini transparan.
Bahwa mereka ini dibiayai oleh APBD DKI secara transparan.
Bukan lagi oleh pihak ketiga.
Seperti ya.
Pihak ketiga ini siapa?
Kita nggak tahu.
Kita ingin transparan.
Mas Anies dan Bang Sandi sudah berkomitmen soal pemberantasan korupsi dan transparansi.
Nah, beliau ingin menggabungkan tim ini dalam satu tim.
Ditarik yang dari wali kota.
Dan bahkan beliau akan merenovasi, bukan merenovasi ya, merombak kantor beliau secara terbuka.
Jadi beliau duduk di sini.
Oh, ruang kerjanya sudah bergabung dengan TGUPP itu. tim ini.
Sehingga kerjanya real time.
Jadi bekerja cepat.
Sehingga permasalahan dari SKPD langsung ditanggapi oleh Mas Anies dan tim TGUPP.
Sehingga benar benar DKI ini, permasalahan DKI bisa diselesaikan secara cepat.
kalau semangatnya seperti itu bagaimana pak andi
Ya memang sebagai sebuah tim dia akan berada langsung di bawah gubernur.
Bukan berarti kemudian dia sebarkan ke SKPD, Mas.
Ini hanya administrasi pendanaannya saja dicantolin ke mana mana.
Walaupun nanti desain ruangannya seperti itu.
Tetap nggak mempengaruhi juga.
Juga tim gubernur kan.
Tim gubernur yang bekerja melekat pada gubernur yang itu kalau lihat pergub.
Menjalankan dua fungsi utama.
Satu, memberikan masukan untuk program prioritas gubernur.
Ya itu kalau butuh birokrasi mungkin lama.
Kedua adalah mempercepat proses perizinan dan non perizinan.
Dan memang ini program-program yang ideal.
Yang memang kita tahu Jakarta sangat kompleks.
Gubernur juga butuh orang yang dia percaya.
Yang punya kompetensi yang tidak terhambat karena jalur birokrasi.
Tetap saja melekat pada beliau namanya tim gubernur.
Tetapi pengadministrasiannya ini yang karena memang soal selama ini kok tiba tiba muncul ya pos baru.
Kan kata tiba-tiba itu yang kemudian.
Bukan tiba-tiba karena sudah di ini.
Kemudian kedua, Mas Indra.
Saya kira penting juga untuk kita harus konsisten dengan penganggaran berbasis perencanaan.
Ini memang yang saya lihat persoalan juga.
Ya, karena di RKPD 2018.

Kemudian anggarannya masih 2,4.
Ketika kita menyusun RAPBD.
Nggak boleh mungkin ada perubahan ya.
Tapi kalau terlalu jauh.
Itu orang akan bertanya.
Ini ke mana sih waktu perencanaannya?
Saya tahu ada tim transisi mungkin tidak terlalu ini ya.
Tapi bagaimanapun kalau mau konsisten adalah.
Anggaran itu dibuat berbasis pada perencanaan yang sudah disepakati RKPD.
Tidak boleh berubah terlalu jauh.
Deviasi terlalu jauh dari 7 ke 70.
Kemudian dari 2,3 jadi
Apa yang dikhawatirkan?
Ada titipan-titipan gitu ya.
Dijawabnya setelah jeda ya.
Kami akan segera kembali dengan ulasan ini selanjutnya.
Setelah jeda berikut ini.
Baik, kita sudah mendengarkan ulasan di segmen pertama dalam sesi dialog tadi.
Sekarang saya akan ke Bang Andre begitu ya.
Untuk menjawab apa yang dijelaskan oleh Bang Endi tadi.
Jadi intinya sebenarnya instansinya bukan instansi.
Jadi timnya masih ada.
Pos anggarannya saja yang mungkin berbeda caranya.
Disesuaikan seperti yang sebelumnya.
Maksudnya seperti itu ya, Bang India?
Jadi bukan sendiri TGUPP. Perencanaan anggaran ini kan di zaman Pak Jarod.
Dikirim ke DPRD DKI.
Lalu oleh DPD DKI.
Pas Anies dan Sandi masuk dilantik.
KUA PPS nya dikembalikan ke Mas Anies dan Mas Sandi.
Di situlah direvisi APBD-nya.
Sehingga kalau dibilang ada lebih jauh itu di situ.
Nah, itu pertama.
Maksudnya wajar karena yang merencanakan Pak Jarod yang nanti menjalankan kan Pak Anies.
Jadi wajar semuanya.
Lalu yang kedua.
Ini kan soal transparansi.
Semuanya sama kok.
Dari yang lucunya ya.
Yang lucunya ini.
Kalaupun ini dicoret.
Seharusnya jangan dicoret habis.
Karena zaman Pak Jokowi, Pak Basuki, Pak Jarod.
Ini masih ada anggarannya.
Jadi APBD-nya ada.
Sebentar, saya Nomenklaturnya ada.
Pos anggarannya.
Nomenklaturnya ada.
nggak saya ingin tanya dulu
Di mata anggarannya itu ada TGUPP berapa anggarannya begitu atau dari dana operasional gubernur?
2 miliar sekian.
Jadi beda antara tim Pak Ahok dulu ya.
Kita jelaskan dulu.
Pak Ahok punya tim khusus.
Suni Tanuwijaya dan kawan-kawan yang kita katanya dibiayai oleh dana operasional gubernur.
Ini yang dibiayai oleh APBD.
Nah, di zaman Pak Jokowi, Pak Ahok, Pak Jarod dan Pak Sony Sumarsono.
TGUPP ini adalah tempat orang orang yang demosi.
Kepala dinas yang tidak perform.
Dicopot, ditaruh di TGUPP.
Bahkan ada anekdotnya TGUPP itu adalah Guantanamo.
Tempat pembuangan kepala dinas yang sudah tak terpakai.
Nah, itu benar apa enggak itu?
Itu kata-katanya atau?
Itu ada di berbagai media kita baca. Ya.
Nah, di zaman Mas Anies dan Bang Sandi ini dirubah konsep itu.
Ini bukan lagi tempat pembuangan orang.
Tapi adalah dijadikan tim yang bisa membantu langsung gubernur dan wagub untuk melakukan percepatan pembangunan.
Bagaimana menjamin itu benar?
Nah, supaya ini lebih transparan.
Mas Anies tidak dan Mas Sandi tidak akan memakai tim-tim staf khusus kayak Pak Ahok itu.
Jadi semua ini dimasukkan dalam TGUPP.
Dan ini diposkan di anggaran secara terbuka, secara transparan.
Sehingga bisa dinilai KPI-nya.
Jadi intinya ini soal transparansi.
Tidak ada dusta di antara kita.
Kalau ada jumlahnya terlalu banyak 74 itu bagaimana?
Dari awal Mas Anies dan Bang Sandi kan sudah bilang.
Kami siap diajak bicara untuk mereview baik anggaran maupun jumlah orang.
Tapi yang dilakukan.
Bisa dikurangi jumlah orang.
Bisa saja kita diskusi ya.
Tapi yang dilakukan oleh Kementerian Dalam Negeri.
Nggak ada angin dan nggak ada hujan, dicoret habis anggarannya.
Begini, sangat jauh sekali kan itu 7 menjadi kemudian 74.
sebelumnya ada yang tujuh
Ya kan saya udah bilang.
Ini tim TGUPP.
Ini kan dikumpulkan dari masing-masing wali kota dan bupati ya.
Sehingga banyak tadi ya.
Jumlahnya banyak.
Lalu juga dulu Pak Ahok punya tim staf khususnya.
Suni Tanuwijaya dan kawan-kawan.
Dan itu di Mas Anies tidak ada.
Semuanya digabung di TGUPP.
Jadi seluruh pembiayaan, biaya, penggajian.
Ini ada banyak yang harus saya klarifikasi ya.
Jadi kalau tadi disebutkan ya kesan yang disampaikan, kesan yang dari penjelasan Bang Endi tadi kan.
Bahwa sebenarnya ini bukan TGUP yang hilang.
Tapi mata anggaran di TGUPP itu digantikan ke dana operasional gubernur.
Dan kalau masih kurang itu dipecah ke SKPD SKPD.
Karena kesannya sebelumnya seperti itu.
Tapi kalau yang penjelasan Anda tadi.
Mengesankan di zamannya Pak Jokowi dan juga Pak Ahok saat menjadi gubernur DKI.
Itu TGUPP ada sendiri dananya.
Yang dana operasional ini untuk tim khusus yang menempel di gubernur itu.
Kalau di Pak Ahok tadi Anda contohkan Suni Tanuwijaya.
Ada Rian gitu. Siapa lagi tuh namanya?
Jadi memang ada sendiri juga TGUPP?
Jadi TGUPP ini sudah ada.
Dari zamannya Pak Jokowi.
Zamannya Pak Ahok.
Zamannya Pak Jarod.
Dan juga zaman Pak Sumarsono sebagai PLT gubernur.
Nah, ini sudah ada dan ada mata anggarannya di APBD.
Memang jumlahnya kecil, hanya.
yang sekarang dua puluh delapan
Sekarang oleh Mas Anies jadi 28 miliar.
Karena Mas Anies memindahkan yang tim.
Yang wali kota pindah.
Lalu beliau menambahkan 28 non PNS. Ya.
Yang merupakan profesional-profesional di bidangnya.
Sehingga untuk membantu tim ini.
Tapi sebelumnya di zaman Pak Ahok itu yang tim wali kota untuk percepatan pembangunan juga itu sendiri-sendiri biayanya waktu zaman itu.
Dan tapi yang jelas TGUPP ini di zamannya Pak Jokowi, di zaman Pak Ahok, di zamannya Pak Jarod itu ada di APBD-nya.
Anggarannya ada di APBD.
Ini yang kita nilai Pak Kementerian Dalam Negeri tidak konsisten.
Ada apa kemudian?
Apa aneh saja.
Kalau kita dari awal sudah membuka diri untuk mereview.
kalau memang anggarannya ada
Kalau memang anggarannya terlalu besar.
Silahkan dikurangi tentu dengan diskusi.
Kalau jumlahnya kebanyakan, tentu kita diskusi untuk dikurangkan.
Bagaimana Bang Edi?
Sebenarnya bahasa dalam anggaran semua dari dulu dalam APBD.
Berarti bukan hanya dana operasional dong.
kan tadi kan dijelaskan dana operasional satu
Kan kesan yang tercipta sekarang adalah yang muncul adalah bahwa ada sumber pendanaan swasta.
Saya kira dibuka aja kalau memang ada.
Sepenuh-penuhnya itu ada dari APBD.
APBD-nya posnya mana itu soal yang kedua.
Tapi sumber pendanaan swasta itu apakah
Ahok kan sebenarnya tidak punya namanya tim khusus atau staf khusus.
Staff yang itu diambil dari yang 4 miliar tadi gitu.
Kemudian TGUP yang dibentuk zaman Ahok.
Itu dicantolin di biro administrasi sebagian.
Jadi memang tidak menjadi satu pos yang namanya TGUPP.
Kita bisa lihat itu.
Dua miliar itu?
Yang tadi yang disebutkan untuk anggaran TGUPP.
Zamannya Pak Ahok?
Yang operasional dari dana operasional.
Itu operasional.
Enggak, beda. Enggak, yang satunya dari Biro Administrasi.
Ini kan sekarang.
Mau untuk membangun kompetensi.
Si Kemendagri melihat bahwa kan anggaran berbasis kinerja.
Kalau berbasis kinerja.
Kinerja di terkait bidang apa.
Dan dianggarkan di SKPD atau portofolio SKPD yang menangani kinerja itu.
Nah, kemudian disebarkan ke sana.
Sumber pendananya diambil.
Tapi tetap timnya tim sepenuhnya di bawah gubernur gitu.
Buat saya sih sebenarnya lebih pada.
Untuk mengaitkan antar keberadaan tim ini.
Untuk tidak dicurigai sebagai tim tampungan begitu ya.
Atau lembaga tampungan.
Kaitkan dengan kinerja.
Nah, kebutuhannya itu ada di mana?
Itu administrasinya ke sana gitu.
Tapi kerjanya tetap di bawah gubernur.
Isu soal jumlah ini.
Buat saya juga isu yang bisa didiskusikan lah.
Yang penting kan administrasi.
jadi masih wajar wajar saja itu tujuh puluh empat
Ya kalau itu.
Kalau memang boleh kita diskusikan buat.
Jakarta itu daerah otonomi tunggal.
Sepenuh-penuhnya otonomi itu ada di Jakarta.
Di provinsi gitu ya.
Dan dia menjalankan fungsi.
Baik ke dalam.
Untuk mengelola pemerintahan.
Maupun hubungan keluar.
Ke dalamnya itu sudah ada OPD.
Organisasi perangkat daerah.
Pd, kepala dinas dan sebagainya.
Yang keluar dia punya deputi loh Mas Indra.
Ada 5 deputi Jakarta.
Saya tahu benar sangat kompeten.
Saya kemudian berpikir begini.
Ini deputi yang kelasnya itu kelas dari pusat juga.
Banyak yang kemudian ke Jakarta.
Untuk jadi deputi.
Mau diapain nanti?
Karena memang mereka ini sesungguhnya selama ini menjadi ya tim penasihat lah.
Yang kemudian menyelesaikan masalah-masalah yang mirip-mirip seperti GUP juga.
Hanya memang mereka birokrasi.
Mungkin gubernur ini butuh darah baru.
Juga cara berpikir yang agak kreatif dari profesional.
Maka perlulah satu.
Tapi kalau terlalu banyak juga yang penting kan jelasnya gini.
Kebutuhannya apa dulu?
Desain organisasi akan seperti apa.
Jumlah orang akan mengikuti.
Karena ini yang di.
Ada apa ini Kemendagri?
Kita sudah tersambung dengan Arief Emedi.
Yang merupakan Kapus Pen Kemendagri.
Selamat malam Pak Arief.
Pak Arief ini mungkin bisa diluruskan.
Kalau Pak Anies kemudian mempertanyakan kenapa TGUPP dicoret.
Tapi kalau kita dengar juga katanya Kemendagri menyebutkan.
Cuman masalah pos anggarannya saja yang berbeda.
Mungkin bisa dijelaskan lebih lanjut, Pak.
Kemendagri tidak mencoret itu.
Hanya kita merevisi untuk meluruskan sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Jadi TGUPP itu kan untuk mendukung kinerja gubernur.
Dia dengan sekelompok orang banyak.
Tadi ada yang non PNS kan.
Kita hanya menyarankan dari Kemdagri.
Kalau itu dianggarkan untuk mendukung kinerja gubernur.
Ya diambil saja dari operasional gubernur.
Kalau kemudian ditaruh di sekretariat, di Biro Adpim.
Itu akan menyalahi.
Ketika merekrut tenaga-tenaga ahli atau expert di bidangnya,
Harus didahului dengan pergub dulu.
Pak Anies buat pergub bahwa DKI membutuhkan tenaga ahli di bidang apa.
Apakah lingkungan atau transportasi atau apa pun itu.
Kemudian tetapkanlah dengan SBU atau SBK yang dibuat oleh Pergub DKI.
Nah, kemudian dia menempel atau melekat di kegiatan.
Kegiatan ada di SKB.
Kalau mungkin beliau menginginkan.
Enggak bergampang misalnya.
Tapi disarankan supaya tidak melanggar ketentuan peraturan undang-undang tadi.
Ya, menggunakan operasional gubernur.
Jangan menggunakan APBD.
Kalau APBD kan ada pertanggungjawabannya itu.
Dengan Permen 13, PP nomor 58, dan lain-lain.
Nah, ini yang harus dipahami Pak Anies.
Apakah pemerintahan sebelumnya juga begitu, Pak?
Apakah pola penganggarannya juga begitu di pemerintahan sebelumnya?
Kalau yang pemerintah sebelumnya, waktu zaman pemerintahan sebelum Pak Anies.
Dia menggunakan operasional gubernur.
Karena itu memang dana operasional untuk gubernur.
Tidak ada dari APBD yang disebutkan dua sekian miliar itu tidak ada ya?
Jadi tidak ada memang yang dianggarkan khusus di APBD juga?
Di zaman Pak Jokowi, di zaman.
Untuk TGUPP nggak ada.
Dulu ada TGUPP yang memang mendukung ada 8 orang atau berapa, saya lupa.
Mereka adalah mantan-mantan kepala dinas yang waktu itu dinonjobkan.
Tetapi statusnya PNS.
Sehingga dia melekat di situ. Tugas pokok fungsi PNS.
Ini kan merekrut yang non PNS.
Ada ketentuan anggaran di situ kan.
Membiayai non PNS dan ASN. Kalau itu
Kalau PNS harus ada pergubnya.
Nah, gunakanlah dana operasional gubernur.
Ini yang kita sarankan.
Dan kewajiban Kemendagri berikan saran ini kan sesuai dengan Undang-Undang 23 juga di pasal 314 kalau nggak salah ya.
Yang jelas gini saja.
Kan supaya tidak simpang siur, tentu harapan kami sebagai partai pendukung Mas Anies, pihak gubernur.
Segera bertemu saja dengan pihak Kementerian Dalam Negeri, bicara secara terbuka.
Karena tujuan Mas Anies dan Bang Sandi pastinya untuk mengabdi kepada rakyat DKI ya.
Tidak ada keinginan apa apa.
Dan perlu saya tegaskan kembali.
Tapi tadi disebutkan sebelumnya.
sebelumnya juga polanya pakai yang disulitkan sekarang ini
Perlu saya tegaskan kembali.
Kalau ada persepsi bahwa TGUPP itu adalah tempatnya tim sukses, saya pastikan kami dari Partai Gerindra tidak pernah mengirimkan orang.
Dan itu tidak benar kalau bahwa TGUPP itu adalah kumpulan tim sukses yang ditampung oleh Mas Anies.
Nah, kita hanya ingin merubah mindset bahwa TGUPP yang di zamannya Pak Jokowi, Pak Ahok dan Pak Jarod itu adalah tempat buangan, itu dirubah menjadi benar-benar tim yang
Tim gubernur untuk percepatan pembangunan.
Bukan lagi katanya Guantanamo.
Kalau misalnya disuruh membuat pergub untuk yang non PNS tadi.
Ya, makanya itu perlu koordinasi, kita harapkan Mas Anies dan Bang Sandi segera koordinasi dengan Kementerian Dalam Negeri supaya menghindari kesimpang siuran.
Dan beliau mungkin bisa, mungkin setelah liburan Natal ini segera bisa koordinasi sehingga ada solusi yang terbaik.
Tim ini bisa bekerja membantu Mas Anies dan Bang Sandi untuk kepentingan rakyat.
Jakarta dan Kementerian Dalam Negeri menganggap bahwa gubernur tidak menyalahi undang-undang.
Baik, nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut, tetaplah di Prime News.
Saya kembali ke Pak Arief terlebih dahulu ya, Pak Arief dari Kemendagri.
Pak Arief, kalau kemudian soal jumlah, soal anggaran yang disebut sampai 28 sekian miliar begitu.
Bagaimana sebenarnya evaluasi dari Kemendagri, Pak Arief, terkait dengan TGUPP dari Gubernur Anies ini?
Kami tidak pernah punya persepsi bahwa itu sekumpulan orang-orang.
Tim sukses enggak. Yang kita sampaikan adalah penggunaan dananya.
Boleh saja Pak Anies dan Mas Sandi merekrut berapapun, tetapi karena sistem penganggaran kan jelas.
Bahwa kalau dia sebagai expert yang memang ahlinya, ya seyogianya melekat kepada kegiatan yang ada.
Nah, kegiatan ini ada di SKPD masing-masing.
Dulu memang kalau dianggap bukan orang buangan juga bukan.
Dulu kan sempat Pak Ahok kan mengganti beberapa, diganti yang refresh gitu kan.
Bukan berarti kemudian seperti tahanan, bukan.
Tetapi ketika mereka dinonjobkan karena dia pejabat negara dan punya golongan tinggi PNS kan daripada nganggur, bukan daripada nganggur ya.
memang diberikan tugas
Diberikan tugas tambahan untuk bisa memantau lebih leluasa kecepatan pembangunan.
Tetapi karena PNS lebih mudah karena memang sudah diatur ketentuannya.
Secara penganggaran lagi-lagi ya itunya ya.
Mau berapapun silahkan sepanjang dia mampu bayar.
Hanya kita menyarankan gunakanlah dana operasional gubernur.
Dia tidak mengganggu mekanisme.
Karena kalau APBD ada ketentuannya ketika dia tenaga ahli lingkungan hidup mengenai banjir ataupun apa pun.
Ada tenaga ahli yang dipersyaratkan di situ.
Sebagai lulusan S2, S3.
Kemudian Pak Anies dan Pak Sandi membuat pergub bahwa saya butuh tenaga expert di bidang ini.
Perhubungan kah, lingkungan hidup atau apa pun.
Dengan S2 digaji berapa, S3 digaji berapa dengan pergub.
Itu akan melandasi pencairan anggarannya.
Nah, itu melekat di kegiatan masing-masing.
Kalau Pak Anies akan yang sekumpulan ahli-ahli tadi memang mendukung kinerja gubernur, berarti kan melekat di tugas pokok fungsi gubernur.
Nah, gunakanlah anggaran dana operasional gubernur.
Sebenarnya gampang sih.
Dan tadi siang Pak Sekda sudah mengadakan konsultasi ke keuangan daerah, Dijen Keuangan Daerah kok.
Ini kalau kemudian yang disampaikan Pak Anies ya, ingin saya cuplik lagi begitu karena tadi belum ada Pak Arief.
Saya sudah bacakan tadi, tapi saya ingin bacakan ulang.
Yang disampaikan salah satunya oleh Pak Anies adalah sebetulnya untuk otoritas ada di kita, otoritas bukan di Kemendagri.
Kemendagri hanya rekomendasi, jadi bisa tidak dijalankan.
Tapi kita ingin menghormati.
Salah satu yang lain juga yang menyebutkan yang menarik begini, dari dulu ada anggaran untuk TGUPP.
Dari dulu selalu ada anggaran, kenapa di periode Gubernur Pak Jokowi, periode Gubernur Pak Basuki, di era Gubernur Pak Jarot, anggaran TGUPP boleh tuh.
Kok mendadak sekarang jadi nggak boleh?
Ada apa terangnya begitu, Pak?
Bukan tidak boleh, Mas.
Dan kewajiban kita selaku pemerintah.
Atasnya ya Kemendagri, kita di Undang-Undang 23 sudah punya kewajiban untuk melakukan evaluasi.
Itu kan anggaran jelas.
Ketika apa namanya anggaran ini, halo, ketika anggaran itu diadakan apa tadi sesuai peraturan keuangan daerah ya, nah itu harus sesuai dengan ketentuan itu dan kewajiban Kemdagri melakukan.
terima kasih pak
terima kasih pak
Bagaimana komunikasi dari Gubernur Anies dengan Mendagri begitu ya Pak Arief ya?
Sayang sambungannya kurang bagus dengan Pak Arief dari Kapuspen Kemendagri.
Terima kasih, selamat malam Pak Arief.
Sebagai penutup singkat saja Bang Andre, dan ke saya Bang Endi.
Yang jelas harapan kami segera saja Gubernur DKI.
Berkomunikasi dengan Kementerian Dalam Negeri. Mungkin kalau memang ada masukan dari Kementerian Dalam Negeri untuk mensinkronkan agar TGUPP.
Nya gubernur ini bisa berjalan dengan.

Yang jelas niatnya membentuk TGUPP ini untuk melakukan percepatan pembangunan.
Nah, kenapa anggarannya dibikin sebesar itu ya? Kita ingin secara transparan dan bisa diukur KPI-nya.
Dan terakhir saya tegaskan kembali, tim TGUPP bukanlah kumpulan tim sukses, penampungan tim sukses Mas Anies dan Sandi.
Kami Partai Gerindra tidak ada mengirimkan tim.
Nanti publik yang akan melihat itu ya.
Biarkanlah publik yang menilai dan kita harapkan kita tentu bisa lancarlah komunikasi. Singkat.
Ini bukan barang baru, ini sudah sejak 2013 gitu ya. Jadi komunikasi itu saya kira masih penting untuk dilakukan.
Tiru saja pola anggarannya juga begitu.
Memang saya tahu agak sulit bagi Adis kalau masuk ke dana operasional karena jumlahnya 24 4 miliar paling tinggi, Mas. Dana operasional berapa biasanya?
Yang diminta 28 miliar.
Nggak mungkin. Artinya perlu cari solusi apakah mengurangi jumlah, menurunkan gajinya, atau ada yang tidak dibayar.
Atau kemudian ya tadi ditumpangkan ke SKPD SKPD yang terkait dengan pekerjaan yang itu butuh pergub pengadaan.
Baik, kita lihat nanti perkembangannya seperti apa terkait dengan soal TGUPP ini.
Terima kasih Bang Andri, terima kasih Bang Henry telah bergabung bersama kami.
Dan rangkuman Prime News malam ini akan segera hadir setelah jeda berikut ini.